Usai disolatkan di musola setempat, jenazah ibu rumah tangga yang tewas akibat luka tusuk.
Senjata tajam di dapur rumahnya di Jalan Takong, Sukamaju Baru, Cimanggis, Depok, dimakamkan pada
Jumat pagi. Haru mengiringi prosesi pemakaman korban. Sementara keluarga
Enggan berkomentar perihal kejadian tragis yang menimpa kerabatnya ini.
Kamis pagi korban ditemukan bersimbah darah setelah tetangga sekitar rumah mendengar suara.
Teriakan dari dalam rumah. Sementara itu, suami serta anak korban ditemukan dalam kondisi tubuh
Terluka di dalam kamar yang terkunci. Kamis siang, Kapolsek Cimanggis Kompol Arif Budiharso
Menyebut dari pemeriksaan saksi di lokasi sebelum penemuan korban diduga terjadi cekcok.
Cekcok di dalam rumah. Di rumah inilah yang merupakan tempat kejadian perkara dari kasus.
Pembunuhan seorang ibu yang diduga dilakukan oleh anaknya sendiri, di mana memang berdasarkan
Keterangan sejumlah warga bahwa pada Kamis pagi ini memang sempat terdengar adanya teriakan.
Sebelum akhirnya korban tersebut ditemukan sudah tidak bernyawa. Jumat siang, Udi Rusdiana
Ketua RT 03 Kelurahan Sukamaju Baru mengaku sebelum peristiwa naas itu tidak ada hal
Mencurigakan terjadi di keluarga korban. Itu sehari-harinya baik dia, nggak ada apa.
Kelihatan yang mencurigakan, keluarga juga baik semua. Tidak ada hal-hal yang mencurigakan.
Aja intinya. Termasuk terduga pelaku. Termasuk semua baik. Sementara itu, Kompol Arif Budiharso menyatakan RAR terduga
Pelaku yang juga anak korban sudah ditahan polisi. Ia dilaporkan menderita luka ringan. Adapun kedua
Korban lain masih dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur. Kompol Arief pun mengklaim sudah mengamankan sejumlah
Barang bukti termasuk rekaman CCTV. Korban, kita sudah minta keterangan, tapi mungkin secara singkat.
Karena kondisinya masih belum terlalu stabil, tapi memang bisa untuk komunikasi ya, masih.
Bisa untuk komunikasi, tapi kita sudah bisa minta keterangan dengan baik. Kemudian untuk yang
Terduga pelaku juga kita sudah minta keterangan, sedang proses. Hingga Jumat siang, polisi masih
Menunggu hasil otopsi korban. Polisi pun akan mencocokkan alibi terduga pelaku dengan keterangan.
Saksi. Tim Liputan CNN Indonesia.